Saudara Ketua DPD Golkar Sumatera Utara Musa Rajekshah atau Ijek siap bersaing dengan Wali Kota Medan Bobby Nasution.
Untuk mendapatkan tiket pemilihan Gubernur Sumatera Utara dari DPP Partai Golkar.
Ijeck menyebut, ia dan Bobby sama-sama mendapatkan surat penugasan dari Partai Golkar sebagai calon gubernur Sumatera Utara.
Meski sama-sama mendapatkan surat penugasan, Ijek akan mengikuti arahan DPP Partai Golkar kepada siapa rekomendasi calon gubernur akan diberikan.
Soal Bobby, Ijeck bilang komunikasi mereka baik. Ijeck mengaku siap maju Pilkada Sumatera Utara melawan mantan Gubernur Edy Rahmayadi.
DPP yang lebih berpotensi untuk menjadi calon gubernur Sumatera Utara. Itu yang nanti menjadi calon yang akan maju, pastinya kita mau bersaing, bertanding secara sehat.
Sama seperti periode sebelumnya, saya menyampaikan kepada tim pada waktu itu Eramas.
Dalam kita memperoleh atau mencapai kemenangan, pertama, jangan ada menjelek-jelekan orang lain.
Sebelumnya, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menyatakan ada dua nama yang diberi surat penugasan.
Untuk maju Pilkada Sumatera Utara, yakni Wali Kota Medan Bobby Nasution dan Ketua DPD Golkar Sumatera Utara Musa Rajekshah atau Ijek.
Menurut Bobby Nasution, ia tak perlu lagi mengambil formulir pendaftaran sebagai calon gubernur karena sudah mendapatkan surat tugas dari DPP Partai Golkar.
Yang diinfokan ke kami, yang diinformasikan kepada kami yang namanya sudah diberikan surat tugas.
Pas ditanyakan kemarin, ini perlu daftar lagi nggak?
Usah, karena sudah mendapat surat tugas, jadi tidak perlu daftar Bawaslu.
Masih oh tangan. Pak, satu lagi Pak, kemarin tuh kata PDIP Pak.